Sementara itu, wacana usulan Dewan Perwakilan Rakyat tentang peleburan Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Usaha Hulu Migas.
Membuat posisi SKK Migas bak di ujung tanduk.
Dalam draft revisi Undang-Undang Migas dinyatakan SKK Migas nantinya akan masuk dalam struktur holding.
Atau induk usaha BUMN khusus migas.
Akan ada 4 BUMN yang berada di bawah BUMN khusus.
Yakni BUMN Hulu Mandiri yang beroperasi di bisnis hulu migas.
BUMN Hulu Kerja, kerjasama yang akan menjalankan tugas seperti SKK Migas.
BUMN khusus hilir minyak dan BUMN hilir gas.